Kemacetan panjang terjadi di ruas jalan tol Cikampek dari arah Jakarta menuju Cirebon pada Selasa pagi.
Ribuan kendaraan terjebak kemacetan hingga membuat laju kendaraan merayap karena padatnya arus lalu lintas.
Inilah situasi kemacetan panjang yang terjadi di ruas jalan tol Cikampek.
Tepatnya di kilometer 72 wilayah Purwakarta, Jawa Barat, Selasa pagi.
Ribuan kendaraan yang didominasi kendaraan pribadi mengular hingga 3 lajur yang ada.
Kendaraan pemudik bahkan berada di bau jalan.
Diperkirakan arus pemudik akan terus meningkat seiring masa cuti Lebaran yang dimulai esok hari.
Sementara pihak kepolisian berencana akan melakukan kontraflow dan one way dimulai pukul 14 waktu Indonesia Barat.